Terima kasih saudara Anda masih menyaksikan Kompas Malam.
Putusan sidang sengketa Pilpres 2024 akan dibacakan pada Senin 22 April 2024 oleh Mahkamah Konstitusi.
Sidang putusan digelar secara terbuka mulai pukul 9 pagi.
Saat ini Hakim MK masih menggelar rapat musyawarah hakim secara maraton, Saudara.
Ada dua putusan yang akan dibacakan dari dua gugatan pemohon, yakni Anies Muhaimin dan juga Ganjar Mahfud.
Sementara itu, sampai Sabtu kemarin, MK telah menerima 50 surat amicus curiae.
Dari total itu, Saudara, hanya ada 14 yang didalami untuk menjadi bahan pertimbangan atau tidak sesuai dengan kebijakan Majelis Hakim MK.
Pasti ke-14 amicus curiae itu sudah kita serahkan kepada seluruh hakim, kepada 8 hakim konstitusi.
Untuk dicermati, untuk dipelajari dan seterusnya.
Persoalan apakah amicus curiae itu kemudian dipertimbangkan.
Dipertimbangkan sebagian, dipertimbangkan sepenuhnya, atau mungkin tidak dipertimbangkan.
Itu kembali kepada otoritas hakim.